Kita beralih ke informasi lainnya. Setelah Badan Pengawasan Obat dan Makanan mengeluarkan surat penghentian produksi pihak CV Pacific Harvest.
Selaku produsen dari makarel kaleng merek Gaga di Banyuwangi, Jawa Timur, Senin pagi langsung menghentikan impor ikan makarel dari Jepang dan juga Tiongkok.
Ya, manajer produksi dari CV Pacific Harvest, Roni Fajar Laksana mengaku sebelum diproduksi ikan-ikan impor dari Jepang dan Tiongkok itu harus melewati pemeriksaan yang sangat ketat.
Serta sesuai dengan SOP yang diterapkan. Sebagai dampaknya, ratusan pekerja di perusahaan CV Pacific Harvest terpaksa dirumahkan.
Kita selaku dari pelaku usaha itu sangat mengalami kerugian sekali ya, gini. Baik itu dari apa namanya, dari sisi produksi.
Terus yang paling kita.
Pikirkan di sini yaitu dari efek tenaga kerja.
Sudah ada surat instruksi dari otoritas, ya kita pasti ikuti.
Sementara itu, Majelis Ulama Indonesia akan mengkaji sertifikasi halal makanan kaleng berparasit.
Jika sudah mendapat rekomendasi dari Badan Pengawas Obat-obatan dan Makanan, MUI menyatakan akan segera mencabut sertifikat halal produk terkait.
Ketua MUI Ma'ruf.
Amin juga menjelaskan bahwa pemberian sertifikat halal produk kaleng dilakukan karena telah dinyatakan aman sebelumnya oleh BPOM.
Ya, tentu kita akan bahas itu. Wah, itu bahaya sekali. Ya.
Tapi itu udah sertifikasi halal ya?
Ya kan sertifikat halal itu sesudah ada, halal itu dikeluarkan sesudah ada apa namanya aman, dari segi higienisnya aman.
Sudah ada dari BP POM.
Jadi kalau ada hal-hal yang seperti itu sebenarnya adanya di pintunya di Badan POM.
Bukan dihalang.